Mami, Papi pergi ke kantor dulu, Mam. Iya, aku juga happy. Pulang kantor aku tak mampir Singapura dulu.
Ya, Pi. Oke, Mam. Jadi nanti kalau pulangnya telat, ya ora apa-apa ya. I am going to Kuala Lumpur after Kuala
Lumpur, I am in Bangkok untuk Bus ya. Mas Tarjo. Kenapa? Aku semalam mimpi. Mimpi apa toh? Masa mimpi kita jadi tuan sama nyonya besar.
Loh. Loh. Kok mimpi aku karo kamu bodoh? Masa?
Mami, Papi pergi ke kantor dulu, Mam. Iya, aku juga ya, Pi. Pulang kantor aku tak mampir.
Singapura dulu ya, Pi. Oke, Mam. Jadi nanti kalau pulangnya telat, ya ora apa-apa ya. I am going.
To Kuala Lumpur. After Kuala Lumpur, I am in Bangkok untuk I makan malam.
Tuan, saya dan Juminten mohon doa restu Tuan.
Saya dan Juminten akan segera melaksanakan perintah Tuan.
Semoga usaha kita berdua berhasil ya.
Doakan semoga berhasil ya Tuan ya.
Ini adalah suatu prestasi yang luar biasa.
Sebentar lagi rekan kita akan menjadi orang yang kaya.
Kita bangga sebagai rekan pembantu.
Karena keberhasilan rekan kita.
Kita akan mengangkat Saudara Tarjo untuk menjadi ketua IPJ.
Untuk menggantikan saya.
Gimana? Setuju ya? Setuju. Setuju.
Saya apa iso jadi ketua?
Ya wes, kalau misalnya kalian semua mendukung.
Saya terima. Matur.
Saya ada sesuatu yang mesti disampaikan.
Besok saya akan mulai membuka usaha minimarket saya.
Dan kalian di sini semua sebagai pekerjanya.
Doakan.
Semoga usaha minimarketnya cepat bangkrut.
Yo, harus, harus, harus.
harus harus harus
harus harus harus
Tarjo dan Juminten akan memulai usahanya besok.
Kita butuh dana berapa, Mas?
Buat gagalin usaha Tarjo sama Juminten itu.
bisa satu miliar
1 miliar.
mungkin juga tiga miliar
bisa dua miliar
Uang 10 miliar pun.
Gak ada apa-apanya dibandingkan keuntungan yang akan kita dapat.
Asetnya Kang Mas Mangkuharto itu 100 miliar.
Nilai yang sangat menakjubkan.
Tapi jangan mimpi, Mas.
Dana 12 miliar itu dari mana?
Dari mana?
Kenapa harus pusing?
Kita pakai aja uang perusahaan.
Tahu uangnya juga uang Kang Mas Mangkuharto.
Ya, kita korupsi aja.
Sebelumnya saya ingin tahu, Dok.
Ada perkembangan baru tuh.
Perkembangannya sudah semakin baik.
Sekarang Pak Mangkuarto sudah mulai bisa bicara.
Meskipun ucapannya tidak begitu jelas.
Alhamdulillah Jum ya.
Kamu harus jaga dan urus Pak Mangku Harto dengan baik ya.
Nanti kalau ada apa-apa, kamu bisa telepon saya.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Baik, saya permisi.
Nuwun sekali lagi, Dok. Ya.
Mau ketemu saya hari ini di rumah?
Aduh, udah. Gimana, gimana?
1 miliar, 1 miliar.
Saya ndak bisa, Tuan.
Monyet juga nih orang.
Belagu banget sih ini orang.
Gimana kalau saya tambahin 1,5 miliar?
1,5 miliar gede loh.
Saya benar-benar tidak bisa, Tuan Ronald.
Berapapun yang Tuhan kasih.
Saya benar-benar harus menjalankan perintah Tuan Mangku Harto.
Kalau memang 500 juta itu rezeki saya.
Tapi kalau misalnya bukan rezeki saya,
Mau apa lagi toh?
Kalau kamu tidak mau terima tawaran saya.
Kamu kan butuh orang untuk mengurus tuan kamu.
Di saat kamu dan Juminten mengurus usaha.
Untuk menghabiskan uang 500 juta itu.
Udah tak pikirin.
Tapi belum dapet.
Kalau urusan itu.
Saya akan kirimkan seorang suster.
Untuk mengurus tuan kamu.
Dan bertanggung jawab.
Ya wes, Tuan.
Saya terima tawaran tuan yang ini ya.
Nanti malam orangnya akan datang.
Saya dan Juminten berada di luar.
Selamat malam, Tuan.
Namanya Suster Maria.
Tapi Tuan tidak usah khawatir.
Saya tetap akan ngurus dan jaga Tuan.
Saya Karo Juminten.
Akan membuka usaha minimarket.
Asal jangan untung.
Oh, ndak enak buntutnya, Jo. Ah,